Rasa ini tiba-tiba ada.
Abang emang baik banget deh. Berapa, Kak? Iya nih, banyak lagi.
Namanya juga anak-anak.
Apa lah, Bang.
Kakak mau ke mana?
Kakak mau pergi.
Kakak benci sama Ayah.
Kakak mau pergi ke mana?
Kalau kakak pergi, siapa yang sayang sama aku?
Ayah pergi-pergi mulu, Kak.
Tapi kakak jangan pergi ya.
Lama nunggu Cek Panata ya.
Ger. Itu orangnya datang.
Mau apa kalian?
Nggak usah ketawa deh lo.
Udah kecil.
Maksud kedatangan kami ke sini bukan mau jahat.
Tapi yang ada harus ada yang saya bilangin.
Sini, Dama. Kamu?
Ya udah yuk kita ke sana.
Dadah, Cel.
Jahat banget lu, Kek.
Maksud saya mengundang Lasmi untuk datang.
Saya sudah tahu maksud Anda.
Karena anak buah Anda tadi sudah menceritakannya.
Dengan begitu Lasmi mau membantu saya.
Ya, asalkan Anda memberi imbalan yang sangat besar sih.
Gak jadi masalah.
Jangan khawatir. Brata orang yang selalu menepati janji.
Kalau perlu, rumah dan mobil akan saya berikan ke kamu. Bagaimana?
Aduh, makasih banget ya.
Baru mau abang jemput, udah ada di sini.
Abis Lasmi bosen, Bang. Jalan-jalan terus.
Laksmi pengen lebih deket sama anak-anak abang.
Abang senang nih dengernya.
Tapi soal ketemu sama anak-anak ntar aja.
Sekarang kita jalan-jalan dulu aja. Gimana?
Bagus banget, Bang, perabotannya.
Gimana sih Bang cara bikinnya?
Kalau soal itu,
Abang sama Laksmi aja pakai rahasia-rahasiaan.
Abang kasih tahu ya.
Laksmi jangan kasih tahu sama orang lain.
Masalah itu sih gampang.
Laksmi nggak kasih tahu siapa-siapa kok, Bang.
Yang melakukan semua itu.
Dia bisa melakukan apa aja yang kita mau.
Kalau soal ini.
Rani yang nyimpen.
Laksmi boleh lihat kan, Bang, kapak itu?
Abang emang baik banget deh.
Barang Kak.
Banyak lagi.
Diam. Eh.
Kalian akan kami lepaskan.
Kalau kalian telah menyerahkan kapaknya.
Enggak, tahu apa sih kamu tentang kapak ini?
Wah, mau tahu aja.
Yo, cepat serahkan kapaknya.
Kalau tidak kamu serahkan.
Kalian akan kami buang ke hutan.
Dan jadi makanan raja hutan.
Ayo kita cabut. Emang enak.
Syukurin.
Tuh, kasihan.
Rampak.
Tombak emas.
Makasih ya.
Duh, sekarang.
Yuk, bareng. Bareng.
Ngapain kamu di sini?
Ayahmu di mana, anak manis?
Pergi. Mila, bicara sama siapa, sayang?
Laksmi, kok kamu ada di sini?
Laksmi nggak tahu lagi harus ke mana.
Laksmi diusir, Bang, dari rumah kontrakan.
Laksmi bisa tinggal sementara di sini kok.
Ih, ngapain ya?
Abang yang bawa.
Laksmi, kamu nanti sementara bisa tidur di kamar Nila.
Biar nanti Nila tidur di kamar Rani, ya.
Makasih ya, Bang, ya.
Atau kamu mau Tante laporkan ke ayahmu?
Biar kamu mendapat hukuman yang lebih besar.
Ikut dong. Kecil-kecil udah pada.

kamu sudah nahan
Apa yang kamu lakukan?
Laksmi lagi cari kalung, Bang.
Iya bang, sejak tadi waktu Laksmi mandi, kalungnya udah nggak ada.
Ya mungkin aja.
Ah, mana mungkin mereka yang mencuri.
Jadi abang nggak percaya sama Laksmi?
Yaudah, kalau misalkan abang nggak percaya, kita cari aja yuk.
Udah, cari aja.
Tuh kan nggak ada.
Ini dia bang kalungnya, bener kan?
Kalung yang abang kasih buat Laksmi. Coba, coba.